Saya lebih suka ngontrak daripada ngekos, Pak Haji.
Soalnya kan kalau dikontrakan ada dapur, saya bisa masak, jadi lebih hemat.
Terus ada ruang tamunya juga. Jadi kalau keluarga sama teman-teman saya datang bisa main di situ.
Emang enakan begitu.
Kalau gitu saya permisi ya Pak Haji. Berapa semuanya?
Kasih ya, Pak.
Kalau Rawa Bebek 11 jauh nggak?
Nggak jauh. Kalau nggak jauh saya jalan kaki aja.
Leher saya sakit.
Terus Rawa Bebek 11 jauh nggak?
Kalau jalan kaki?
Tadi katanya deket, sekarang jauh. Gimana sih, Bang?
Ya udah, saya jalan kaki aja. Makasih ya.
Lu udah narik?
Hadi udah ada penumpang.
Hadi, ayah udah ada numpang.
Tadi udah ada penumpang.
Lagi mana sih? Tadi kata lu belum narik.
Lo udah pernah kecolok pion?
Lo mau kecolok pion?
Udah sampai sini kok masih teriak kenceng-kenceng sih?
Ya, namanya juga usaha, Bro.
Gerobaknya belum jadi?
Gak tahu saya, belum jadi kali.
Iya, Bang, Rawa Bebek 13.
Bukan sama saya, sama dia.
Biasa 15.000.
Oh, 10.000 aja dah.
Nggak bisa. Soalnya hawa hebek higalas hau. Hah?
Gak bisa, soalnya Rawa Bebek 13 jauh di ujung.
Suaranya lagi serak, Bu.
Ya udah sama abang aja deh.
Gak bisa, Bu, ini jatahnya dia.
Iya, mau beli gorengan.
Ambil dah, mumpung panas.
Mana, Kas? Belanja, Det. Eman, situ kayak udah punya istri aja belanja.
Emang apa hubungannya? Kas, si Indro kan sering disuruh ke pasar sama
Bininya belanja. Biasa, suami takut istri.
Baru kemari. Iya, Pak Haji.
Ngontrak di kontrakan Babe Naim.
Emang lo ke pasar mau belanja apaan? Buat bikin cendol, Det. Besok kan gue udah mulai jualan.
Bagus dah. Emang gerobak lu jadi? Udah dong, gue baru selesai.
Oh, uangnya kegedean.
Saya belum ada kembalian.
Abang tukerin aja dulu. Rumah saya di sini. Saya nggak ke mana-mana.
Saya lebih suka ngontrak daripada ngekos, Pak Haji.
Soalnya kan kalau di kontrakan ada dapur, saya bisa masak, jadi lebih hemat.
Terus ada ruang tamunya juga. Jadi kalau keluarga sama teman-teman saya datang,
Datang bisa main di situ.
Emang enakan.
makasi maaf pak tapi makasih ibu keenmentian a ndak nyok
Cakep bener ya, Pak Haji.
Kenapa? Lu demen sama dia?
Jantung saya deg-degan. Coba dipegang.
Gue jalan dulu ah.
Ntar keburu siang.
Man, saya titip es kelapa muda yang di pasar dong.
Kagak usah, Ndro.
Besok lu beli es cendol gua aja ya.
Ke ruang ada enggak? Hah?
Hau keur huang hadangna.
Kang Tisna mau nuker uang, Pak Haji, ada kagak?
Kenapa selalu jadi begitu?
Tiba-tiba Pak Haji.
Serampangan banget lu bawa motor. Sorry.
Ngapain? Lama banget.
Mana gue tahu. Lu tanya aja Pak Lurah.